Kadang ada putus asa, tapi kalau dipikir-pikir ya harus tetap semangat.
Kalau misalkannya ibunya putus asa, dianya juga nggak kelihatannya nggak itu, nggak semangat gitu.
Kalau ibunya tetap semangat, dianya juga semangat. Bacaan solawat mengalun menenangkan hati siapa pun yang mendengarnya. Lantunan indah ini berasal
Indah, anak penderita hidrosefalus yang gemar melafalkan.
Selawat. Doa-doa pendek pun mampu ia hafal dan lantunkan.
Anak lelaki berusia 9 tahun ini pandai melantunkan selawat berkat sang ibu, Rani, yang telaten mengajarinya.
Kemampuan sang buah hati ini membuat Rani bangga sekaligus terharu.
Di tengah keterbatasan yang dimiliki Denda,
Rani menyimpan mimpi untuk anak keenamnya itu.
Agar kelak ia bisa menjadi hafiz atau penghafal Al-Quran.
Kondisi yang dialami Denda berawal dari penumpukan cairan berlebihan di dalam rongga otak Denda.
Yang sudah terjadi sejak Denda masih berusia 5 bulan.
Garis hidup memang tak selalu sejalan dengan apa yang dimau.
Tapi Rani, sang ibu, memilih bertahan.
Dengan sepenuh hati, wanita berusia 39 tahun ini merawat Denda.
Apalagi putranya, Denda, punya banyak kelebihan.
Denda adalah anak yang mudah akrab dengan orang baru.
Seperti ketika saya datang menemuinya, Denda begitu ramah dan tak risih dengan kehadiran orang baru.
ya naminah sahat yuk
Nyarios.
Saha saha namina ieu? Saha namina? Jenja.
denda berhubungan dengan allah
Denda resepna emam naon?
Denda teh? Ngomong roti.
Denda beruntung masih kuat bertahan hingga hari ini.
Sementara kembaran Denda berpulang lebih dulu beberapa hari setelah dilahirkan.

Remuk saat tahu putranya telah berpulang.
hatirani remuk saat tahu putranya telah berpulang
Waktu itu Ibu.

Ibu sama dokter tanya.
Nggak sadar anak ibu udah meninggal.
Ibu kan anak ibu udah nggak ada.
Gitu.
Anak ibu ditaruh di kulkas.
Terus pas itu anaknya dibawa pulang ke sini, ibu bingung, nggak punya uang waktu itu.
Karena harus dipakai ambulan, biarin aja itu bayinya dimasukin ke dus.
Dibawa pakai mobil biasa aja gitu, nggak pakai ambulan pulangnya.
Yang satu dibawa pulang, yang satu juga kritis.
Sebagai ibu, Rani mengaku pernah merasa pesimis dengan hidupnya.
Namun rasa cinta pada anaknya.
Membuatnya mampu mengalahkan rasa putus asa.
Pernah ada perasaan nyerah gitu nggak sih, Bu?
Maksudnya kayak capek banget gitu, Bu.
Ya, ada, gitu? Kadang ada putus asa.
Tapi kalau dipikir-pikir ya harus tetap semangat.
Kalau misalkannya ibunya putus asa, dianya juga nggak kelihatannya nggak itu, nggak semangat gitu.
Kalau ibunya tetap semangat, dianya juga semangat.
Meski hanya bisa terbaring di atas kasur, Denda tak pernah murung.
Ia selalu tersenyum pada siapa pun yang menghampirinya.
Jadi ini Denda kan sebetulnya ada hidrosefalus ya.
Sudah 9 tahun juga, tapi ini Denda masih semangat, masih ceria, riang.
Dan ternyata mudah diajak berkomunikasi ya.
seru ya ngobrol ya denda ya

Dulu, tos dulu tadi gimana, tos dulu.
Tos, tos dulu gimana tos?
Sehari-hari Denda tetap bercengkrama dan bermain bersama anak seumurannya.
Meski hanya bisa ia lakukan di atas kasur.
Selain teman-temannya, kakak keempat Denda, Vita yang seorang tunarungu.
Juga jadi penghiburnya di rumah.
Vita selalu diandalkan sang ibu untuk menjaga Denda saat ia harus berjualan tempe keliling.
Keterbatasan yang dimiliki keduanya tak membuat Denda dan Vita kesulitan berkomunikasi.
Mereka tetap bisa berbagi tawa melalui bahasa isyarat.
Selain Vita dan Denda, Rani memiliki total 6 anak.
Anak pertama dan keduanya sudah menikah dan tak tinggal lagi di rumah ini.
Sementara suami Rani, Mustafa, saat ini sedang mencari rezeki di ibu kota dengan berjualan kue.
Terkadang Rani dihinggapi rasa sedih.
Harus terpisah jarak dengan sang suami yang menjadi tempatnya berbagi keluh.

Udah.

ketika mereka sudah berjualan
pengguna mereka dikelilingi dengan berat
dengan pembawa ibu ibu

ketika mereka berjualan

di rumah mereka
pengguna mereka juga menangkap pengguna
Keterbatasan biaya membuat Rani tak bisa sering-sering memeriksakan kesehatan Denda.
Ia terakhir membawa Denda ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung Maret lalu.
Dari hasil pemeriksaan, dokter merekomendasikan Denda untuk tidak menjalani operasi pada bagian kepalanya.
Saya penasaran, ingin tahu pendapat dokter yang merawat Denda tentang perkembangan kesehatan Denda.
Namun karena jarak Cianjur Bandung cukup jauh, hari ini kami belum bisa membawa Denda ke rumah sakit dan akhirnya mencoba berkonsultasi secara daring.
Misalnya lingkar kepalanya udah stop, dia udah nggak membesar lagi.
Udah gitu di continual kita periksa.
Secara radiologi juga ventrikelnya tidak membesar.
Hidrosefalus yang sudah mencapai keseimbangan.
Lingkar kepalanya biasanya tidak membesar.
Anaknya memang kelihatannya anaknya pertumbuhannya nggak kayak anak lain.
Pasti banyak kekurangan.
Tapi dia juga tidak ada kemunduran dari yang dia sudah dapatkan.
Misalnya sekarang dia udah bisa ketawa, dia bisa berceloteh.
Gitu ya.
Tapi dia ya gitu aja terus gitu.
Tapi memburuk juga tidak.
Nah, itu dia seperti itu mencapai keseimbangan.
Biasanya anak-anak ini di atas 5 tahun.
Lingkar kepalanya tidak bertambah.
Pertumbuhannya segitu aja.
Nah, yang seperti ini, dia tidak indikasi operasi.
Dokter menyarankan Denda untuk menjalani fisioterapi.
karena dia sudah berusaha
Karena kondisi Denda yang hanya bisa berbaring membuat kaki dan tangannya kaku.
Setelah berkonsultasi dengan dokter, Rani harus bersiap menjual tempe.
Mumpung cuaca hari ini juga sedang bersahabat.
Saya akan menemaninya berkeliling kedua kampung.
Tempe yang nanti dijual ia ambil di rumah sang kakak yang memproduksi tempe.
Sekali berjualan, ia membawa sekitar 20 sampai 30 potong tempe.
Bu, ini tempenya langsung dibayar apa gimana, Bu?
Ntar kalau udah dijual baru uangnya disetorin ke ini.
Oh, jadi ini sistemnya ngambil dulu ya, Bu ya.
Bapak tunggu sebentar ya, kita keliling dulu.
Nanti kalau udah laku kita ke sini lagi.
Amin amin, Bapak, nuhun.
Jalanan menanjak dan menurun tak membuat langkah Rani surut.
Meski ia membawa tas berisi tempe yang beratnya bisa mencapai 10 kg.
Berbeda dengan saya yang cuma bisa berjalan pelan-pelan.
Satu persatu pintu rumah warga didatangi untuk menawarkan tempe.
Bu, bade meser tempe, Bu.
Tak jarang hanya penolakan yang ia terima.
Mangga, Ibu, nuhun. Bade meser tempe, Bu.
Tapi alhamdulillah hari ini rezeki Rani cukup baik.
Ada beberapa pelanggan yang membeli tempe.
Setelah berjalan jauh sekitar 3 km, terik matahari di langit Cianjur siang ini tak bisa lagi saya tahan.
Ditambah kondisi sedang berpuasa.
Akhirnya kami memutuskan untuk beristirahat.
Aduh Bu, kayaknya ini udah lumayan jauh kita jalan.
Aku kayaknya lumayan capek nih, Bu.
Ini kita bisa istirahat dulu nggak, Bu?
Bisa di sini, Di depan sana.
Yuk kita ke sana yuk.
Saat melihat isi tas, ternyata tempe yang belum terjual cukup banyak.
Tapi kata Rani, tempe ini bisa ia masak untuk menu berbuka nanti.
Bu, ini ternyata tempenya masih nyisa banyak, Bu. Masih 10. Gimana, Bu?
Ya nggak apa-apa lah. Kalau nyisa nggak apa-apa, kalau ibu digoreng aja buat makan.
Kadang dikasih sama ibu gitu.
Kalau secara penghasilan ini dari tempe gimana, Bu?
Ya, cuman sedikit ya.
Tapi kalau ibu jualan tempe nggak perlu gaji berapa gitu.
Yang penting ibu ada buat itu, buat teman nasi aja gitu.
Jambu, Denda resep karesep Denda kan ieu nya? Nya.
Yes. إياك نعبد.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Suasana di rumah sore ini terasa berbeda.
Saat sedang menunggu waktu berbuka puasa, Mustopa, ayah Denda, pulang ke rumah setelah 2 minggu bekerja di Jakarta.
Raut kebahagiaan terpancar jelas dari wajah Denda.
Bapak udah lama nggak ketemu Denda, gimana nih Pak?
Kangen nih sama Denda nih, udah lama gitu.
Udah 2 minggu saya nggak ketemu sama Denda gitu.
Harapannya untuk Denda apa?
Ini harapan saya, Denda kan ini udah agak-agak dikit-dikit baca-baca sholawat, baca Al-Quran.
Tapi harapan saya, harapan gedenya mau pengen harapan bacaan Al-Quran gitu.
Saya gitu mau apal bacaan-bacaan Al-Quran gitu ya.
Sholawat.
Iya, amin ya. Semoga Denda jadi anak yang soleh. Amin.
Tapi ngomong-ngomong nih, ini udah jam-jam deket jam buka puasa nih.
Gimana kalau kita siap-siap buka puasa bareng?
Kita buka puasa bareng yuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah.
Kumandang azan maghrib bergema, tanda waktu berbuka puasa.
Momen berkumpul yang tak bisa terjadi tiap hari ini.
Menambah nikmat berbuka puasa bersama.
Bersama yang tersayang.
Meski orang baru, saya merasa sudah begitu dekat dengan keluarga ini.
Kehangatan mereka membuat saya merasa dianggap sebagai keluarga sendiri.
Setelah kemarin seharian menghabiskan waktu bersama,
Hari ini tim Berbuat Baik ingin memberikan kado kecil untuk Denda.
Ibu, sehat Ibu.
Denda sehat, Denda?
Dinda.
Teteh, teteh gaduh.
Denda resep karesep Denda kan ieu nya.
Asik-asik nggak?
Kami sengaja membelikan apel buah kesukaan Denda.
Serta popok yang menjadi kebutuhan sehari-hari Denda.
Selain itu, masih ada hadiah lain yang sudah kami siapkan.
Ibu, ini Al-Quran digital buat Denda nanti belajar Al-Quran.
Kan Nenek mau ngapalin Al-Quran. Mana?
Ibu gimana nih Bu dapat hafalan Al-Quran buat Benda Bu?
Sekarang jadi bisa gampang buat hafal Al-Qurannya.
Kalau ibu lagi kerja ya ditinggalin sama Denda gitu.
Biar terus semangat menghafal Al-Qurannya.
Jadi kan kata ibu tadi dek biasanya ibu kan yang sambil ini.
Jadi dianya senang.
Jadi nggak nangis, nggak rewel kalau ditinggalin.
Sekarang bisa belajar bareng ya, Bu.
Terus cita-cita untuk Denda biar jadi hafiz Al-Quran bisa semakin dekat ya Denda ya, ya Bu ya.
Dengan belajar pakai ini.
Lagi ya? Lagi? Mau dengerin lagi?
Boneka penghafal Al-Quran ini semoga bisa membantu Denda merangkai mimpinya dan orang tuanya.
Keluarga ini menjadi bukti bahwa saling menguatkan bisa membuat kita lebih bersyukur.
Meski hidup tak sempurna.
Membuat redup perlahan-lahan.